Jumat pagi, banjir akibat luapan air Sungai Citarum terpantau melalui kamera drone melanda ribuan rumah di dua kecamatan Kabupaten Bandung, yakni Dayeuhkolot dan Bale Endah.
Banjir mulai terjadi sejak hari Kamis petang kemarin, menyusul intensitas hujan yang tinggi dan merata mengguyur wilayah Bandung Raya.
Di Kecamatan Dayeuhkolot, ketinggian air banjir berkisar 30 cm hingga 1 meter.
Banjir dengan ketinggian serupa juga terjadi di Kelurahan Andir, Kecamatan Baleendah.
Akibatnya, aktivitas warga terhambat karena harus menggunakan transportasi perahu untuk berkegiatan keluar masuk perkampungan.
Menurut Kepala Desa Dayeuhkolot, Yayan Setiana, banjir yang terjadi di desanya kali ini merendam 10 dari total 14 RW.
Di Dayeuhkolot sekarang yang tergenang ada 10 RW.
Ketinggian air semalam mencapai 120 ya.
Paling dalam ya. Sekarang sudah mulai surut sekitar.
Sentian, ya ada di warga sekitar 1 meter.
Sebagian warga memilih untuk mengungsi akibat rumahnya terendam banjir yang cukup tinggi.
Selain merendam permukiman, banjir juga menggenangi jalan raya penghubung antara Kecamatan Dayeuhkolot Baleendah dan Banjaran.
Chandra Febriana, Kabupaten Bandung.
Ya, dan untuk mengetahui kondisi terkini, kita sudah terhubung melalui sambungan telepon dengan jurnalis Transmedia Chandra Febriana di Dayeuhkolot, Kabupaten Bandung, Jawa Barat.
Selamat siang, Chandra. Hingga sekarang bagaimana kondisi di Dayeuhkolot? Apakah banjir sudah mulai surut di sana?
bagaimana kondisi di dayakolot
Dua kecamatan, yakni Dayeuhkolot dan Baleendah.
Jumat siang ini sudah berangsur surut.
Tadi pagi ketinggian air yang sempat di angka ketinggian 30 sampai 100 cm, sekarang hanya menyisakan sekitar 15 hingga 70 cm saja.
Nah, untuk di Desa Dayeuhkolot sendiri, itu yang terendam ada sekitar 1.200 rumah yang tersebar di 10 RW.
Ya, lalu Chandra, ada informasi bahwa dibandingkan dengan banjir-banjir sebelumnya, katanya banjir kali ini
Itu dikatakan cepat surut. Ini mengapa demikian?
Ya betul, banjir kali ini cepat surut dikarenakan sudah diaktifkannya dua terowongan di kawasan Marga Asih, Nanjung tepatnya, yang
Yang bisa mengoptimalisasi aliran air Sungai Citarum untuk bisa lebih cepat surut di daerah.
oke baik terima kasih
Chandra, ini lalu bagaimana dengan kondisi warga? Ada 1.000 rumah, apakah mereka sudah mengungsi?
Baik, untuk warga sendiri, mayoritas sebagian besar masyarakat masih bertahan karena ketinggian air dirasa tidak terlalu dalam.
Karena juga mereka di rumahnya memiliki lantai dua, namun ada juga sebagian warga yang sudah mulai mengungsi.
Yakni sejumlah 16 kepala keluarga dengan total 41 jiwa. Begitu.
Lalu bagi warga yang mengungsi ini di mana mereka mengungsi, titik-titiknya atau titik-titik pengungsian itu letaknya di mana saja?
Dan bagaimana kondisinya, Chandra?
Bagi warga yang berada di Desa Dayeuhkolot, warga mengungsi di gedung pengungsian, tepatnya di belakang kantor Desa Dayeuhkolot.
Dengan penerapan protokol kesehatan, yakni dengan dipasangnya alat penyekat yang terbuat dari pipa holo dan plastik transparan.
Yang sudah dipasang.
Dan disediakan oleh pihak desa.
Oke Chandra, lalu bagaimana dengan bantuan pemerintah di pengungsian?
Sampai saat ini bantuan belum ada sampai ke lokasi banjir, namun biasanya setelah satu hari atau 2 hari banjir terjadi.
Bantuan baru akan tiba seperti itu.
Lalu Chandra, berdasarkan pantauan Anda, apa saja yang paling dibutuhkan oleh masyarakat yang berada di pengungsian saat ini?
Tentunya yang paling dibutuhkan adalah peralatan bayi seperti susu, popok, selimut, dan juga mungkin pakaian layak pakai yang diperuntukkan bagi para lansia. Begitu.
Oke, Chandra, ini daerah Dayeuhkolot ini memang sudah terkenal langganan banjir setiap musim hujan.
Lalu apa respon dan juga aksi pemerintah setempat untuk mencegah terjadinya banjir di sana?
Oke. Dalam satu bulan terakhir, pemerintah
Kabupaten Bandung sudah meresmikan Situ Bugel di kawasan Bandung Timur.
Dan Pemprov Jabar juga sudah melakukan groundbreaking pembuatan situ Andir pada 2 pekan lalu di kawasan Kelurahan Andir.
Itu yang ditargetkan akan rampung pada akhir tahun 2021 dan mulai bisa digunakan.
Mungkin itu salah satu upaya untuk meminimalisir banjir yang sering terjadi.
Setiap musim hujan di Kabupaten Bandung.
Lalu Chandra, berdasarkan pantauan Anda, ini seperti apa aktivitas masyarakat saat ini?
Apakah sudah mulai berangsur-angsur kembali normal?
Dan apakah masih ada akses jalan utama yang terputus mengingat air juga ketinggiannya masih cukup tinggi di sana?
Untuk aktivitas warga sendiri, untuk di kawasan yang terendam banjir tidak terlalu dalam.
Masih bisa ditempuh dengan cara berjalan kaki.
Namun untuk di daerah pedalaman yang masuk gang sempit,
Itu warga harus menggunakan perahu karena ketinggian air masih cukup dalam.
Dan untuk di jalan raya sendiri tidak ada, hingga sekarang tidak ada jalan yang terputus karena banjir.
Mengingat ketinggian banjir juga hanya sekitar 20 sampai 30 cm saja di jalan raya.
Oke, baik. Terima kasih atas informasinya Chandra Febriana, jurnalis Transmedia yang melaporkan langsung.
Dayeuhkolot, Kabupaten Bandung, Jawa Barat.